Sudah ada Silvano Hajid di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Vano, selamat malam.
Sejauh ini bagaimana perkembangan kesehatan SBY?
Apakah memang tidak bisa dijenguk?
Tapi kabarnya Prabowo justru akan datang untuk menjenguk SBY malam ini.
Informasi barusan saya baru dapatkan dari Imelda Sari dari Demokrat.
Yang menyatakan bahwa dalam 30 menit ke depan Prabowo akan datang untuk menjenguk SBY.
Tapi yang jelas tadi kita sempat mewawancara Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan sore tadi.
Dan kita mau update sedikit Pak Hinca tentang bagaimana keadaan Pak SBY saat ini.
Saat dalam perawatan di RSPAD ini.
Saya baru saja 5 menit turun, saya berbincang-bincang dengan beliau sekitar setengah jam di ruangannya.
Untuk pertama kali setelah masuk bisa menerima tamunya.
Kami bincang-bincang dan dari pengamatan saya cara bicaranya sudah fresh sekali.
Sudah membaik dan mudah-mudahan bisa segera kembali.
Dari agenda kedatangan Pak Prabowo yang akan tiba 30 menit dari sekarang rencananya.
Tadi Anda sempat menegaskan bahwa tidak ada agenda politik dalam pembicaraan kali ini.
Sejauh apa agenda politik itu tidak sampai dalam pembicaraan ini, Pak?
Iya, saya kebetulan yang juga tadi berkomunikasi dengan
Timnya Pak Prabowo, dia memang hanya ingin membesuk sebagai teman.
Sebagai sahabat, sebagai beliau ya mantan presiden yang dia datangin tentu membesuk.
Kebetulan memang karena malam ini harusnya ada janji ketemu gitu kan.
Jadi minta ketemu, lalu Bapak Pak SBY bilang oke gitu, jadi 6.30 ketemu.
Nah, apa janjinya tidak ada cerita politik?
Nah, yang menerima nanti semuanya itu adalah keluarga Pak SBY.
Tadi saya sudah lihat di dalam, Mas Ahaye anaknya yang pertama sudah hadir.
Mas Ibas dan istrinya Ibu Alia.
Dan Ibu Ani, hanya mereka aja di dalam ruangan itu dan nanti menerima Pak Prabowo.
Jadi tidak ada agenda politik, artinya tidak ada orang politik atau orang partai yang ada di situ.
Saya hadir di sini karena memang bersama teman-teman melaporkan selalu perkembangan partai.
Yang kebetulan kami sedang melakukan verifikasi caleg kita di KPU. Gitu.
Nah Pak, kalau misalnya kita bicara lagi ada beberapa tokoh politik yang saya dengar sempat datang ke sini untuk menjenguk.
Seperti Zulkifli Hasan, apakah benar bisa dikonfirmasikan bahwa Zulkifli Hasan datang?
Tadi katanya Pak Jul itu ada acara di sini dan mendengar mau naik.
Tapi karena tadi dokter merasi menahan untuk tidak menerima tamu dulu sampai lewat sekitar jam 3, jam
Nah, sehingga belum bisa ketemu.
Tapi saya selepas nanti dengan Pak Prabowo, nanti setelah itu sekitar jam 8 mungkin keterima Pak Hatta.
Jadi bukan tidak diterima, tapi memang ada tadi datang, tapi mendadak sehingga belum sempat bisa.
Cuma karena diminta rest dulu, belum bisa nerima siapa-siapa. Nah, tadi ini sudah.
Pak Prabowo nanti yang pertama tamunya di luar.
Tapi kalau saya memang sekjennya saya diminta hadir tadi gitu, dan sudah kami ngobrol gitu.
Jadi nanti selain Pak Prabowo ada Pak Hatta Rajasa yang juga.
Pak Prabowo rencananya tadi saya kebetulan tadi di atas konfirmasi Pak Hatta juga bisa hadir sekitar jam 8.
Karena mau besuk ya.
Pak Hinca, terakhir kalau misal kita lihat keadaan Pak SBY saat ini dan kalau dilihat dari kondisinya terakhir Bapak lihat, apakah bisa keluar besok?
Kalau dilihat teman-teman juga paham betul, selama pilkada kami akan keliling terus.
Beliau itu luar biasa energinya, sampai kemarin terakhir itu kan ke Pacitan, pulang dan sebelum itu juga mampir di Jogja nonton bola.
Jadi memang pekerjaannya besar, tinggi sekali, karena itu capek lah begitu.
Nah, dia relax hari ini dan sudah mulai membaik, mungkin 1-2 hari ini sudah bisa kembali.
Tapi hari ini berdasarkan foto Bu Ani Yudhoyono di Instagramnya sempat menandatangani.
Berapa berkas gitu.
Ya, saya ingin jelaskan itu supaya tidak bertanya-tanya masyarakat.
Kemarin malam adalah hari terakhir kami harus mendaftar.
Nah, tanda daftaran itu harus ditandatangani sekjen saya dan ketum, yaitu Pak SBY.
Nah, karena kebetulan beliau kurang sehat, kan di rumah sakit.
Nah, luar biasa Pak SBY, negarawan yang sejati menurut saya.
Di tengah sakitnya atau belum fresh betul, dia tanda tanganin semua.
Karena itu kewajiban yang harus diperintahkan undang-undang.
Tadi malam selesai, sekitar 2 jam lebih ditandatangani dan setelah itu baru kami bawa kembali ke KPU.
Dan alhamdulillah KPU menerimanya semua caleg-caleg kami itu.
Jadi hari ini Pak SBY full istirahat?
Tadi saya tanya Ibu Ani, Bu, jam berapa tadi?
Jadi mulai dari pagi sampai sekitar jam 2 itu full istirahat.
Setelah itu udah relax.
Terus saya tadi memang yang pertama masuk dengan Imelda dipanggil, kami ngobrol.
Setelah itu nanti Pak Prabowo.
Jadi semua udah oke.
Mohon doa restunya dan mudah-mudahan Pak SBY cepat sembuh.
Baik, Pak Hinca, terima kasih atas waktunya.
Selamat Benyu Kembali ke Pak SBY. Ya, makasih.
Kita masih menunggu kedatangan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Yang sudah dikonfirmasi oleh Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Dan terutama tadi kita tegaskan kembali bahwa tidak ada agenda politik.
Dalam kehadiran Prabowo Subianto kali ini untuk menjenguk SBY.
Baik, terima kasih Silvano Hajid dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.